Bukan sulap, bukan sihir.
Meski dulu dipopulerkan para pesulap pada akhir abad ke-19.
Apa yang Anda lihat ini dilakukan hanya dengan kartu remi biasa tanpa tipu daya.
Nah, apa yang saya barusan lakukan atau mungkin lebih tepatnya berusaha lakukan adalah cardistry.
Nah, cardistry adalah istilah dalam bahasa Inggris yang menggabungkan dua kata.
Yaitu card atau kartu dan artistry atau kesenian.
Nah, cardistry sendiri di Indonesia mulai menunjukkan perkembangan beberapa tahun terakhir ini.
Karena semakin banyak orang yang ingin memamerkan keterampilan tangannya di depan teman mereka.
Ataupun juga di media sosial.
Untuk tahu lebih banyak soal cardistry, kami bertemu dua kardis atau seniman kartu tanah air.
Keduanya memiliki pengalaman lebih dari 10 tahun di dunia cardistry.
Saya minta diajari sejumlah trik sederhana yang bisa saya pamerkan kepada keluarga saya.
Di antaranya Charlier Cut.
Gerakan ini masuk genre one handed cut.
Menurut Legi, gerakan ini adalah fondasi untuk gerakan lain yang lebih sulit.
Meski terlihat seperti gerakan sederhana, saya kesulitan mempraktekkannya.
Legi sendiri mengaku perlu waktu sekitar 3 bulan untuk melancarkan gerakan ini.
Untuk menjadi seorang kardis memang perlu ketekunan dalam berlatih.
Semakin sering latihan, maka akan terbentuk muscle memory atau memori otot.
Sehingga kemudian akan lebih mudah melakukan berbagai atraksi.
Selain itu, Legi juga menyarankan untuk belajar langsung dari orang-orang yang sudah terlebih dahulu mahir.
Karena akan mempermudah proses pembelajaran.
Tapi kalau tips yang utama dari saya sih ikut gathering sih, ikut kumpul.
Jadi ketemu sesama hobiisnya juga gitu.
Jadi ketika kita ketemu tuh nanti kan misalkan kita ada kendala lagi belajar.
Misalnya lagi belajar Charlier gini, tapi aduh, tapi kok gue susah ya ini nggak bisa naik.
Nah, nanti itu bisa sharing. Dengan sharing itu lebih cepat sih. Dengan sharing itu lebih cepat.
Di Indonesia sendiri, komunitas cardistry sudah terbentuk sejak tahun

berawal dari sejak tahun dua ribu
Sebuah forum di internet, komunitas Indonesia Card Artist atau biasa disingkat Indocardis.
Kemudian merambah ke media sosial.
Mereka menyelenggarakan berbagai kegiatan dan kompetisi skala nasional.
Seperti National Cardistry Day yang menjadi ajang pertemuan para kardis tanah air.
Untuk saling berbagi dan mendukung kecintaan pada seni memainkan kartu.
Di situ kita curahkanlah semua kecintaan lo sama kartu.
Pengen lihat kartu yang mungkin selama ini lo cuma lihat di internet gitu.
Terus pengen belajar move yang selama ini cuma lu lihat orang perform gitu.
Mungkin kalau ketemu orangnya langsung di situ bisa langsung tanya.
Bang, move itu apa namanya, move itu gimana caranya.
Pandemi yang telah berlangsung selama 2 tahun terakhir membuat Indocardis
Untuk sementara lebih fokus pada kegiatan daring.
Meski begitu, hal ini justru membuat konten video Cardis.
Industri asal Indonesia meningkat pesat.
Hal ini seiring dengan bertambahnya waktu luang masyarakat.
Untuk mempelajari keterampilan baru saat harus berada di rumah.
Tertarik dengan cardistry? Selamat mencoba! Arya Dita Utama.